Aku nggak mau lepasin karena ini tanda penyesalan. Dan aku
Janji sama diri aku sendiri.
Kalau sampai aku ketemu Putri.
Aku akan berikan seluruh hidup aku.
Dan aku akan bahagiakan dia.

Kalau kamu nggak mau dibilang.
Nggak waras. Lepasin aku sekarang juga. Dan ikhlasin.
Aku bisa buktiin kalau Putri itu masih hidup.
Aku gak terima Putri udah gak ada.
Tapi akhirnya aku ikhlas.
Sekarang tolong kamu lepasin aku.
Jangan berbuat gila kayak gini.
Dewa, dewa, dewa.
Gue minta sama lo jangan bawel.
Pastiin kalau misalnya nggak ada yang ngikutin dia.
Kamu nelfon siapa? Clara.
Kamu bakalan berterima kasih sama aku.
Akan selamatin kamu. Ini ngapain nelfon?
Diego di mana lo? Pakai naik posisi.
Gua lagi buat apaan? Hah? Gua mau ngasih tahu.
Gue takutnya Clara manfaatin Dewa buat nyakitin Putri. Putri lagi, Putri lagi, Mona maksud.

oh apa itu
Masih kuat lo? Lawan. Siapa yang nyuruh lo? Siapa yang nyuruh lo? Ampun, ampun, ampun. Non Clara yang nyuruh gua. Jadi Clara